Masakan Opi nggak enak ya?
Habis Karangga kelihatannya kayak masih diem aja.
Karangga masih sedih ya mikirin Laura.
Kak, gara-gara Opi Karangga jadi putus sama Laura.
Udah lah, Pi. Kamu gak usah nyalahin diri kamu sendiri.
Kamu gak salah kok.
Mam, Laura sudah membuat keputusan.
Jadi ya kita biarkan saja.
Biar Laura belajar bagaimana menjalani.
Kalau begitu kita pulang aja, Mam.
Laura, ya sudahlah. Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Dan Daddy akan tunggu suatu hari di mana kamu sudah jadi jutawan seperti Daddy.
Ya, jangan nakal.
Mam, kita pulang sekarang yuk.
Ya, Laura ya.
Jaga diri kamu.

Barbie.
Gengsi.
Harusnya maksa dikit.
Kayaknya kok cuek gitu.
Lu makan dulu tuh nasi.
Rumahnya lu gedek bener sama nasi.
Kan aye udah bilang, Be.
Biarin aja ayah tambah kurus.
Terus mati, terus jadi tengkorak.
Aduh, aduh, aduh, Pri, lu jangan ngomong begitu ngapain?
Kalau lo mati jadi tengkorak.
Babe malah tambah serem.
Lagian lu bengong aja.
Kayak ayam kena jalu lo.
Sekali tengkorak tetap tengkorak.
Kita ini yang namanya anak muda.
Jangan gampang menyerah.
Lu dengerin apa kagak nih kata mulut babe lu, ah?
Eh, nyaut lu.
Kayak kagak punya mulut.
Nih Pri, waktu zaman muda nih Babe nih.
Waktu ngegaet emak lo tuh.
Sebab banyak anak muda yang demen sama dia.
Tapi Babe kagak mau kalah.
Babe ambil jurus yang paling jitu.
Akhirnya nyak lo kleper-kleper kayak lele di atas pasir.
Akhirnya kagak bisa pindah ke lain hati.
Masa sih, Be?
Kalau bener-bener lu cinta sama orang tuh.
Sama siapa tuh si Laura?
Yang modelnya kayak kuda Australia.
Misalkan cinta, perhatian.
Jadi dia bener-bener naruh hati sama lo.
Begitu yang namanya pacaran.
Yang bener, Be.
Masa sih, Be?
Masa sih, lu saking jauh lo.
Boleh juga tuh si Babe.
Gak percuma jadi babe gue biar jelek.
Hahaha, gitu dong.
Baru lo si Japri anak Betawi.
Ada kejutan apa?
Kalau bukan rumah di sebelah mall.
Aku gak mau.
Hah, tenang aja.
Sebentar lagi aku kasih kejutan kamu yang spesial. Oh, Laura.
Rafflesia? Gimana sih? Rafflesia itu bunga bangke.
Aku tuh gak mau bau bangke tau gak? Mendingan pulang aja, bye.
Jangan, jangan. Sebentar aja ya. Oke, sebentar aja ya.
Sebentar aja aku dengerin puisi aku ya.
Oke, aku kasih waktu 5 minutes, oke? 5 menit.
Kau adalah bidadari di mataku.
Kau adalah dewi di hatiku.
Kau adalah Juwita di hidupku.
Karena itu, ingin kupersembahkan bunga yang cantik ini.
Untuk melambangkan kecantikanmu.
Oh my gosh, kamu tuh mikir gak sih?
Tahu nggak bedanya tangkai bunga sama bunganya?
Wah, dasar sialan kambing.
Gara-gara lu nih, gara-gara lu. Gara-gara lu, gara-gara.
Kak, masakan Opi nggak enak ya?
Habis Kak Rangga kelihatannya kayak masih diem aja.
Karangga masih sedih ya mikirin Laura.
Gara-gara Opi Karangga jadi putus sama Laura.
Udah lah, Pi.
Kamu gak usah nyalahin diri kamu sendiri.
Kamu gak salah kok.
Mungkin Laura benar.
Kakak nggak cocok sama Laura.
Mulai hari ini, kakak nggak akan ngedeketin Laura lagi.
Kakak akan coba ngelupain dia.
Ya udah, kita makan yuk.
Laura sayang, kamu mau makan nggak? Kamu lapar nggak?
Ya ampun, kesian banget sayangku ini belum makan.
Aku traktir makan ya.
Oke, thank you ya, darling.

Aku itu udah sama sekali gak ada artinya di mata kamu? Hah?
Atau kamu tuh sama sekali gak pernah suka sama aku dan sayang sama aku.
Sama sekali nggak pernah iya, Pi.
Sesuai permintaan kamu.
Aku akan lepasin tangan kamu.
Dan aku juga akan ngelepasin kamu.
Dari dalam hati aku.